Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin menegaskan Presiden Joko Widodo tidak akan mengintervensi kasus hukum yang menjerat Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Ngabalin menyebut Jokowi sudah berulang kali mengingatkan menteri-menterinya agar tak tersandung masalah hukum.
Bukan untuk pertama kali partai koalisi pemerintah Nasdem. Kemarin kita juga pernah mengalami di partai PDI Perjuangan, Gerindra, sebelumnya juga adalah Partai Golkar dan beberapa yang lain.
Itu artinya bahwa dalam hal penegakan hukum, Bapak Presiden tidak akan mungkin mengintervensi.